Untuk meningkatkan kualitas pelayanan terhadap masyarakat,
Kapolda Jawa Timur Kamis pagi meresmikan dua gedung baru di Polrestabes Surabaya.
Peresmian gedung pelayanan baru tersebut sekaligus mengantarkan kepindahan Kapolrestabes Surabaya.
Mendapatkan promosi jabatan di Mabes Polri.
Inilah dua gedung baru yang diresmikan di lingkungan Polrestabes Surabaya Kamis siang.
Dua gedung ini adalah gedung Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu.
Yang menjadi satu dengan ruang pelayanan SKCK atau Surat Keterangan Catatan Kepolisian.
Dan Gedung Serbaguna Baradaksa.
Dengan gedung baru ini, polisi berharap mampu meningkatkan pelayanan kepada masyarakat.
Salah satu yang menarik perhatian adalah ruang command center.
Di dalam ruangan ini terdapat monitor raksasa yang tersambung langsung dengan ratusan CCTV.
Yang terpasang di sejumlah ruas jalan di Surabaya.
Petugas bisa memantau langsung kejadian untuk mengurangi angka kejahatan.
Sangat berbeda dengan yang sebelumnya. Kita lihat.
Terutama di tempat pelayanan publik yang sekarang kita tinggal ini, itu nyaman, itu memang menjadi perintah pimpinan untuk kita membuat yang terbaik.
Kota Surabaya yang aman memang tak lepas dari peran kepolisian.
Dengan diimbangi kecanggihan teknologi yang dimilikinya sekarang ini.
Peresmian gedung pelayanan baru ini juga menjadi ajang perpisahan Kapolrestabes Surabaya.
Yang mendapatkan promosi kenaikan jabatan di Mabes Polri.
Fahrudin Ulwi, Surabaya.